Aku kan cuma pengen minta maaf secara langsung sama kamu.
Biar kamu tahu ekspresi muka aku.
Ya ampun, Cindy, Cindy, hey, jangan cengeng banget dong.
Jangan nangis. Kalau nangis tuh buat yang penting-penting aja.
Jadi meninggal gitu, kehilangan duit 1 miliar gitu.
Buat yang penting-penting aja. Yang kayak gini kamu gak usah nangis.
Habis kamunya gitu sama aku, gak mau bela-belain ketemu aku.
Ya udah oke. Oke.
Mau ketemu di mana?
Ah, ya udah kalau gitu di kafe.
Bang Pi, ke mana aja sih Romla cariin?
Nih, Romlah bawain semur jengkol.
Kemarin kan semur jengkol ditinggalin di taman.
Eh, sejak kapan gue doyan jengkol?
Kok nggak ada yang semur jengkol?
Padahal Romlan dari pagi-pagi subuh udah bikinin semur jengkol buat Bang Pi.
Jangan-jangan nggak suka disemur, sukanya direndang ya?
Mau diapain juga gue kagak doyan.
Ah, lu mau renang kek, lu mau apain kek.
Kalau pacar ngasih makanan itu harus diterima.
Sopan. Iya, udah, aduh. Sakit ah.
Kasihan kayak gini.
Nah, sekarang dimakan.
Orang kagak ada nasinya masih dimakan mana enak.
Nggak basi. Ini baru aja dimasak.
Kagak ada nasi, bukannya basi. Orang juga tahu ini masakan baru.
Ini kok kasar.
Banget sama Mbok.
Mbok nyasar ke mana-mana.
Udah makan sekarang, makan, jangan banyak ngomong. Iya.
Mbok, Mbok.

Kagak, kagak. Nggak ada suap-suapan. Makan. Iya, Mak.
Kan.
sampai habis ya
Nih.
Nggak usah, biasa aja.
Tapi kan ndak sopan toh, Pak.
Ini kan di panggung.
Selamat pagi para hadirin sekalian.
Tapi tangan jangan kaku.
Pidato.
Nah, ini.
Tobel, tobel anak kadal.
Mau ke mana, Bang?
Kenapa sih dorong-dorong Romlah?
Takut Romlah ngejoprak. Siapa yang mau ngebangunin?
Ah, Bang Pi nggak nyangka perhatian banget sama Romlah.
Eh, bukan Romlah deh, Oom.
Aduh, Bang Pi'i mah masa kagak tahu sih?
Om itu panggilan kesayangan Romlah.
Namanya kan Romla, panggil Oom. Oh.
On. Oh, Bang Pi, gimana sih?
Bukan Oon, tapi
Sekarang Om pulang dulu.
Bang Pi lagi banyak kerjaan, ya.
Deh, pulang sana, pergi sana.
Ya udah deh, Oom pulang dulu ya, Bang Pi.
Waduh, ini nggak bisa didiemin nih.
Mesti cari solusinya nih.
Hah, ini ada nih.
Gue telepon aja dulu nih.
Lupa sama suaranya Bang Pi ye.
Tapi ini yang nggak pernah telepon-telepon sepupunya apa.
Di Lampung, nggak kangen ya ke Lampung ya.
Bukannya kagak mau ngangkat HP.
Bang Pi sibuk banget.
Jadi jarang buka-buka HP.
Malah Pita suka begitu.
Ngomong.
Ngapa ita?
Gak pengen ke Lampung ta?
Gak kangen sama kita-kita.
Iya, nanti Bang Pi main-main kalau udah kagak sibuk ya.
Balikin ke Mala lagi dong.
Iya, nanti Bang Pi ceritain deh.
Tapi sekarang Bang Pi ada perlu penting nih.
Ngapain lagi sih dia?
Ih, kamu mah gak ada romantis-romantisnya ngejawab telepon aku.
Ya ampun, nanyanya pelan-pelan dong.
Ini masih di rumah.
Mau berangkat kampus sendirian.
Jawabnya aja serius banget.
Kita ketemuan yuk.
Aku kangen banget sama kamu.
Ketemuan ya, mau ya?
Baru juga kemarin ketemu Cindy, mas udah kangen aja sih.
Iya, aku hari ini sibuk banget sih, Di.
Harus ke kampus, nyelesain skripsi.
Pak Bambang tuh ngasih deadline sempit banget.
Kamu tahu sendiri kan Pak Bambang orangnya kayak gimana, Cindy?
Aku tahu.
Tapi masa sih gak bisa sejam 2 jam gitu buat aku?
Udah kan minta maaf di telepon juga bisa.
Kamu mah gitu sama aku.
Aku kan cuma pengen minta maaf secara langsung sama kamu.
Biar kamu tahu ekspresi muka aku.
Ya ampun, Cindy, Cindy.
Jangan cengeng banget dong.
kalau nangis tuh buat yang penting penting aja
Jadi meninggal gitu, kehilangan duit 1 miliar gitu.
Buat yang penting-penting aja.
Abis kamunya gitu sama aku.
Gak mau bela-belain ketemu aku.
Mana?
mau ketemu di mana
Kalau gitu di kafe deket kampus kamu aja.
Nanti kalau kamu udah selesai kamu kabarin aku.
Kamu itu mbok yo mikir toh.
Masa kamu mau kawin sama Bapak Susilo?
Pak Susilo itu kan bosmu.
Apalagi nanti kalau ibu tahu, pasti berabe.
Tapi tadi saya tuh lagi latihan MC.
Nikah sama emosi itu gak baik.
Tapi nggak bagus.
Oh, kamu patah hati ya sama Robi.
Robi itu kan lainnya banyak laki-laki yang lebih bagus.
Lebih ganteng, lebih putih.
Gak hitam kayak Ropi, ya kan?
Aduh, Mbak Rono kok malah makin ke mana-mana sih?
Malah makin salah paham.
Oh, kalian semua di sini toh?
Eh, Mbak Rono, jangan aneh-aneh ya.
Tadi Tini udah mulai lancar.
Dia tuh kan masih perawan.
Jadi nanti gimana masa depannya?
Itu kok tega-teganya.
Rono siapa yang mau kawin sama Centini itu sopo?
Jangan bikin gara-gara melulu.
Oh, tambah gila saya.
Gak ada apa-apa, Bob.
Papi mau ngelatih Centini.
Tapi Mbok Rono salah paham.
Kamu tahu sendiri kan, Mbok Rono?
Pokoknya saya itu gak ikhlas.